Masih di After 10, persiapan menuju kenormalan baru kepariwisataan di Bali mulai dipersiapkan sejumlah pengelola daerah tujuan wisata di Bali.
Di kawasan Kuta Selatan, Bali yang terkenal dengan objek wisata pantainya mulai terbuka untuk umum, sekaligus dimanfaatkan pengelola setempat untuk memperkenalkan protokol kesehatan kepada pengunjung.
Daerah tujuan wisata DTW, khususnya di kawasan Kuta Selatan, mulai bersiap menerima kunjungan wisatawan menyusul kesiapan Provinsi Bali menyambut kenormalan baru bidang pariwisata.
Salah satunya di DTW Pantai Melasti Ungasan, Kuta Selatan, Badung, Bali.
Kawasan yang terkenal dengan panorama tebing tinggi dan pantai berpasir putih ini mulai melakukan uji coba protokol kesehatan dengan membuka kawasan DTW Pantai Melasti untuk umum pada Rabu 24 Juni 2020.
Kawasan Pantai Melasti yang dikelola Desa Adat Ungasan telah melakukan uji coba protokol kesehatan pada masa penerapan kenormalan baru sejak 22 Juni dan secara resmi baru diumumkan pada 24 Juni 2019.
Bendesa Adat Ungasan, Diesel Astawa menerangkan pihaknya saat ini membuka kawasan Pantai Melasti sebagai bentuk uji coba protokol kesehatan, termasuk kesiapan para petugas di areal pantai untuk siaga menjaga kebersihan dan kesehatan setiap pengunjung yang masuk. Sehingga kita mulai.
Pelan tahap buka dengan tentunya dengan konsekuensi protokol kesehatan tadi. Kita menyediakan tempat cuci tangan, desinfektan, terus sanitizer, dan ini kita clear setiap sore kita kasih atau sebelum buka kita.
Semprot dengan desinfektan dan sebagainya, dan di kantong-kantong titik-titik tertentu tempat duduk dan sebagainya di situ juga kita siap.